Organisasi keormasan yang nyata-nyata bertentangan dengan Pancasila, ideologi negara.
Maka dilakukan satu pengkajian yang mendalam dan dilakukan langkah-langkah yang cepat dan tegas.
Dan Bapak Presiden telah menugasi kementerian lembaga jajaran.
Kementerian Koordinator Politik Hukum dan Keamanan untuk menyelesaikan itu.
Dan siang hari ini kami memfinalisasi satu proses yang cukup panjang.
Mempelajari berbagai ormas di Indonesia yang jumlahnya ribuan, ya, bahkan ratusan ribu.
Untuk mengarahkan mereka dalam koridor yang telah ditetapkan.
Dalam undang-undang keormasan.
Baik masalah tujuan, ya, ciri dan asas yang semuanya harus menuju satu titik.
Ya, ini berdasarkan ideologi negara Republik Indonesia, Pancasila.
Oleh karena itu pada siang hari ini, saya atas nama pemerintah akan menyampaikan hasil pengkajian itu.
Satu organisasi keormasan.
Saudara sekalian, siang ini kita telah meneliti satu organisasi masyarakat.
Ya, yakni Ormas Hizbut Tahrir Indonesia atau HTI. Ya.
Yang telah mewarnai berbagai media yang beberapa hari ini.
Dan hari ini kita mengambil satu keputusan untuk ke saudara-saudara ketahui.
Yang pertama, sebagai organisasi kemasyarakatan berbadan hukum.
HTI tidak melaksanakan peran positif untuk mengambil bagian dalam proses pembangunan.
Guna mencapai tujuan nasional.
Yang kedua, kegiatan yang dilaksanakan HTI terindikasi kuat telah bertentangan dengan tujuan asas.
Dan ciri yang berdasarkan Pancasila.
Pancasila dan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Sebagaimana diatur dalam Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2013 tentang Organisasi Kemasyarakatan.
Yang ketiga, aktivitas yang dilakukan oleh HTI nyata-nyata telah menimbulkan benturan di masyarakat.
Pada gilirannya dapat mengancam keamanan dan ketertiban masyarakat serta membahayakan keutuhan.
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Yang keempat, mencermati berbagai pertimbangan di atas, serta menyerap aspirasi masyarakat.
Maka pemerintah perlu mengambil langkah-langkah hukum secara tegas untuk membubarkan Hizbut Tahrir Indonesia.
Keputusan ini diambil bukan berarti ya, pemerintah anti terhadap ormas Islam, ya bukan.
Namun semata-mata dalam rangka merawat dan menjaga keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia.
Yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun
Jakarta, 8 Mei.
Menteri Koordinator Politik, Hukum, dan Keamanan Republik Indonesia.
Ini penjelasan saya kepada saudara sekalian dan nanti dapat diambil teksnya lengkap.
Tidak usah ditambah, nggak usah dikurangi.
Ini sudah merupakan satu kajian yang komprehensif dari berbagai kementerian dan lembaga.
Dalam lingkup Kemenko Politik, Hukum, dan Keamanan Republik Indonesia.
terima kasih selesai

Apakah dibawa ke pengadilan, Pak? Pak, apakah dibawa ke pengadilan, Pak?
saya ingin tahu
ya saya ingin tahu
ya saya ingin tahu

Bahwa kita membubarkan tentu dengan langkah-langkah hukum dan berdasarkan hukum, ya.
Oleh karena itu nanti akan ada proses pengajuan kepada.
Satu lembaga peradilan.
Ya, jadi fair. Pemerintah tidak sewenang-wenang, ya.
Tetapi tetap bertumpu pada hukum yang berlaku di Indonesia.
Tetapi pasti langkah itu harus dilakukan ya, semata-mata agar kita mencegah.
Berbagai embrio yang dapat berkembang dan mengganggu.
Kembali tadi.
Keamanan ketertiban masyarakat yang ujungnya adalah mengganggu eksistensi kita sebagai bangsa.
Yang sedang berkembang, sedang berjuang ya, dalam mencapai tujuan nasional.
Masyarakat adil dan makmur.
Yang lain nanti terus dipelajari.
Ya nggak usah semua satu-satu.